Makasih ya udah nemenin Ineke.
Iya, sama-sama Neng Ineke.
Nih, ada titipan dari bos lu.
Makanya besok-besok kalau kerja, uang itu jangan sampai ketinggalan.
Ya nggak ada lah.
Ih, kok aneh manggilnya?
Biasanya ada nadanya kayak gini.
Mau minta tolong anterin uang ini ke Amin.
Tadi dia ke pengiriman paket lupa bawa uang.
Ih, ini juga penting.
Kenapa nggak nunggu Amin pulang aja?
Kalau nunggu Amin pulang terus balik lagi nanti kelamaan.
Kalau kelamaan nanti bisa telat.
Kalau telat nanti nggak bisa sampai besok pagi ke customernya.
Mau nganterin aku kondangan gak besok?
Iya, besok siang.
Yaudah, gue anterin.
Kenapa nggak beli yang galon aja?
Tadinya mau beli galon, tapi susah ngangkatnya.
Aduh, gak usah. Makasih.
Lagian dispensernya rusak.
Mau nanya, orang yang biasa nganterin paket udah ke sini belum ya?
Bukan saya, Mbak.
Belum ada yang ke sini.
Yaudah, makasih.
sampai jumpa erstmal pak
Ineke.
Eh.
Nih, ada titipan dari bos lu.
Makanya besok-besok kalau kerja.
Uang itu jangan sampai ketinggalan.
Ya nggak ada lah.
Makanya lu kalau kerja jangan main-main.
Mas Pur, mampir.

Beli tepung roti nggak?
Beli lagi, Ki.
Jadi balik lagi.
Ya masa ke rumah.
Iya, masa ke rumah?
Sama Mas Pur.
Murah dah. Asal gue balik modal aja. Nih. Mas Pur. Mas Pur.
Ya, memble dasar pergi pergi.
Masa 10.000, Pok?
Ke pasar mah 20.000 atuh.
Masa sama istri temennya harganya disamain sama yang lain?
Pok, kata bapak saya, uang mah gak ada temennya.
Yah, tinggal 5.000 lagi.
Kalau nggak ikhlas, ikhlasin ya.

Bang.

Udah sore cuy, waktunya pulang.
Dawetnya kan belum habis.
Rezeki udah ada yang ngatur.
Bapak saya juga bilang begitu.
Terus kenapa kamu masih di sini?
Soalnya bapak saya juga bilang kita harus terus punya harapan.